Sempat viral di tahun 2016, seorang santri spontan menjawab Prabowo adalah salah satu nama menteri di Kabinet Joko Widodo.
Video tersebut kembali muncul saat Presiden mengumumkan susunan Kabinet Indonesia Maju pada Rabu lalu.
Bagaimana kabarnya santri yang mengatakan Prabowo menjadi Menteri Joko Widodo ini? Kita simak informasinya.
Santri yang kembali viral ini kini tak lagi belajar di Pondok Pesantren Tegalrejo, Magelang, Jawa Tengah.
Semestinya dia belajar di pondok selama 10 tahun. Namun di tahun kelima, dirinya keluar dari pondok karena kekurangan biaya.
Santri yang bernama Muhammad Fikri putus belajar dan kembali ke kampung halamannya di Kelurahan Kuripan, Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Fikri saat ini bekerja sebagai pencetak kartu di tempat pamannya.
Namun, saat libur ia memanfaatkan waktu untuk belajar di kamar yang dibuatnya sendiri di atas dapur rumahnya.
Di sinilah Fikri terus mengasuh ilmunya yang telah dia dapat selama 5 tahun di pondok.
Saat kangen dengan suasana pondok, Fikri mengaku membuka rekaman video yang disimpan di ponselnya.
Bertemu dan bersalaman dengan presiden adalah peristiwa yang paling berkesan baginya.
tepat gejang kemampuan kepentingan komaks dan seb excuse berguna untuk memasuki polisi
Nggak usah bagus-bagus. Saya niati buat ayah saya, buat pekerja.
Memberi sangu saya di pondok. Saya ini.
Lah pas posisi pegang mic itu, Pak, saya itu gemeter. Ya saya tapi yakin, Bismillah. Kan saya berkata.
Bismillahirrahmanirrahim sih. Itu saking groginya, jadi ya yakin Bismillahirrahmanirrahim. Nah kan sebutkan.
2 Ahok, nomor 3 Prabowo. Dan ketika saya jawab Bu Megawati, Ahok, dan Prabowo itu sebelum
Saya naik itu saya tidak ada di pikiran, Pak. Fikri hanya sempat mengenyam pendidikan di
Pesantren 5 tahun sejak dia lulus sekolah dasar. Semestinya ia mampu menempuh pendidikan.
Pesantren selama 10 tahun. Namun ketiadaan biaya membuatnya memutuskan untuk tak melanjutkan.
Pendidikannya. Kalau selepas dari pesantren itu sehari-hari itu.
Kan walaupun ya memang jujur saya mondok itu nggak rampung, nah, mondok cuma 5 tahun ngaji.
Wahab. Harusnya berapa tahun? Harusnya itu di sana itu programnya 9 tahun mau program studi.
Maksudnya dalam artian itu 9 tahun. Nah, terus di sana pun diwajibkan minimal 1 tahun ngabdi sama kiai. Jadi.
Pengurus mulai di sana. Terus selanjutnya itu saya kerja, alhamdulillah kerja ikut sama mas saya.
Berarti saya ponakannya berarti oh, ikut sama.
Saya. Terkait Prabowo Subianto yang kini menjadi Menteri Pertahanan, Fikri pun merasa bangga. Yang.
Pertama, kalau masalah tentang potensi jadi presiden, kalau menurut saya sendiri sih
Atta ya, kayak Atta itu ya jauh lah, dalam artian jauh bukannya nggak bisa. Ya itu kan kemarin aja presiden kan sudah.
Terpilih. Kalau saya sendiri Prabowo jadi menteri keamanan kan ya. Saya lihat di berita jadi menteri pertahanan.
Republik Indonesia itu dari saya sendiri. Itu saya senang banget. Senangnya apa? Jiwa Bapak Prabowo itu.
Jiwa-jiwa kalau bisa digambarkan seperti singa, singa padang itu. Jadi mempunyai anak buah yang banyak.
Dulunya panglima. Jadi kok Prabowo jadi menteri itu dari saya diri saya lihat berita itu malah.
Senang. Dan saya berharap ketika menterinya Bapak Prabowo, Menteri Pertahanan, insya Allah Republik.
Indonesia ini akan aman dan jaya.
Fikri adalah anak pertama dari Ali Mukti dan Eni Robianti. Namun sejak usia 3 tahun, ia ditinggalkan.
Ibunya. Sejak kecil Fikri bersama adiknya yakni Dewi Faradilah dirawat oleh neneknya. Robi Bernardi, Kota.
Pekalongan, Jawa Tengah.